Pengen pakai gaunnya, nggak taunya begini gaunnya.
Kasihan si Non cari gantinya. Aduh. Iya. Aduh, angkat atuh Non. Aduh, penasaran Surti mah ini teh nggak diangkat.
Aduh Non, diangkat atuh Non, si Non teh kumaha.
Aduh, gak diangkat-angkat lagi teleponnya kalau lagi di dalam kelas masih non teh.
Terus ngebilanginnya gimana?
Aduh, Surti teh jadi pengen nangis kalau begini teh.
Tapi Surti juga aneh kalau begini mah.
Kok bisa ya?
Ini gaun teh bisa kena luntur.
Aduh, gimana caranya tuh kalau begini?
Surti teh udah usaha ngasih tahu lewat HP, nggak diangkat-angkat.
Tapi kan mesti harus buru-buru dikasih tahu si nonnya.
Kalau ngasih tahu.
Nanti dia pulang sekolah, nggak mungkin juga itu.
Terus terus nanti kalau dia berharap pengen pakai gaun itu ternyata gaunnya kayak begini.
Jadi belek, jadi jelek.
Kasian si Non, nyari gantinya teh susah.
Terus apalagi deh Surti teh?
Surti nggak kehabisan ide.
Jadi gini, Surti teh.
Mau nggak mau Surti teh harus ke sekolahannya si Enon.
Tapi jangan sampai si nyomud teh tahu.
Ya udah, Surti teh mau cus dulu ah.
Kayaknya teh si nyomud masih di dalam kamarnya.
Mau siap siap pergi ke kantor.
Hah, nyomud. Maafin Surti, bukan Surti teh nggak I love you sama nyomud.
Tapi Surti teh harus pergi, tugas yang lebih penting.
Teteh, teh manis ngomong.
Atuh teh manis, jangan diam saja.
Saya teh jadi bingung.
Tapi susah banget keucapnya ya.
Apa yang terjadi pada kita saat ini benar-benar di luar dugaan.
Benar-benar di luar dugaan betul.
Dan saya juga nyesel.
Kalau menyesal mah.
Ulah teh, jangan.
Ini teh sudah takdir kita berdua.
Yang harus kita jalani.
Dan nggak mungkin kita hindarin teh.
Siapa yang tahu.
Mana tahu saya teh.
Anak kita ternyata pacaran.
Kalau tahu juga.
Saya juga ngejalanin hubungan ini teh.
Sebelumnya saya minta maaf ya.
Tapi sepertinya hubungan kita nggak bisa dilanjutkan lagi.
Saya nggak mau.
Raya dan Mondi berpisah.
Karena saya tahu.
Mereka saling mencintai dan gak bisa terpisahkan.
Bye.
mereka pasti akan terpisah
mereka pasti akan terpisah
mereka pasti akan terpisah
Pas banget.
mereka pasti akan terpisah
mereka pasti akan terpisah
mereka pasti akan terpisah
mereka pasti akan terpisah
mereka pasti akan terpisah
mereka pasti akan terpisah
mereka pasti akan terpisah
mereka pasti akan terpisah
Aku.
mereka pasti akan terpisah
Oke banget. Cakep kerja lo.
Gue minta lo beliin HP buat Raya yang bagus.
Satu lagi, satu lagi.
Gue minta lo cari orang untuk jaga di sekitaran rumah gue.
Gue nggak pengen orang-orang yang ramah, Boy dan temen-temennya mendekat ke rumah gue.
Ya mendingan kita bantu cari aja.
Yaudah, gimana kalau gue nelfon Raya aja kali ya?
Siapa tahu HP-nya bisa dikontak.
Gue speaker ya.
Gue jadi kepikiran deh sama Raya.
Bentar ya, nyokap gue telpon.
Lagi istirahat nggak sekarang?
Mama itu kepengen deh ketemu kamu sama Reva buat persiapan babak final ntar malam.
Bisa nggak kita ketemu? Gimana?
Ya udah boleh boleh, Ma.
Tapi habis pulang sekolah ya, Ma ya.
Gimana kalau kita ketemunya di Cafe Delima yang dekat sekolahan kamu?
Kan biar lebih cepet tuh jaraknya.
Emang mama gak sibuk?
Boy, sesibuk apa pun mama, ya kan?
Sepenting apa pun pekerjaan mama.
Mama pasti akan menyiapkan waktu buat anak mama.
Gak ada lagi yang paling penting daripada anak mama yang paling mama cintai.
Oh, yaudah.
Kalau gitu sampai ketemu ya, Ma ya.